Ambil senter cepat.
Ya.
Kalian kok ngagetin aku sih?
Kamu ngapain ada di sini?
Ya nolongin kalian lah.
Penjahat-penjahatnya mana?
Kok nggak ada?
Pintunya juga pintu depan kebuka.
Pencurinya nggak ada.
Lihat aja sendiri.
Kan nggak ada.
Penjahat-penjahat itu?
Ini ya? Pada ke mana sih emangnya perginya?
Dari tadi kan kita tuh di.
Di apa ini namanya? Di dalam box.
Ya, itu dia.
Terus mereka ke mana?
Kok nggak ada?
Jatuh dari mana itu?
Aku nggak tahu dari mana.
Yang jadi pertanyaan.
Itu lagi yang.
Yang bikin babak belur semua penjahat ini.
Ayo Pak Rete cepetan, aduh. Pak Rete. Sabar atuh, dan anaknya juga. Aduh, PR, PR. Hah? Kok PR, PR? Gimana sih Bu Messi? Ih, BR Bu Ranti.
Disingkat. Ah, Mau ke mana sih jalan buru-buru? Pasti mau ngambil gaji.
Kerja di mana ngambil gaji? Terus kenapa? Kasih tau Pak RT. Kita lagi mau nyari Ali sama Bella. Diculik. Apa?
Jeng jeng. Diculik sama siapa? Kalau tahu diculik sama siapa dan di mana, kita nggak.
Anak itu. Nenek ketehe Bu Ranti, saya juga bingung ini teh. Ah. Zara, kamu lihat.
Nggak kira-kira di mana Rafa, Ali sama Bella? April juga.
Coba di Pak RT inget-inget juga sama Bu Ranti. Mana ya tadi bilangnya mau ke mana ya? Terakhir kira-kira.
Rafa, Ali sama Bella mana? Kak sama Kak Bella.
Diculik, Pak RT. Iya, tahu diculik. Cuman diculiknya sama siapa dan ada di mana?
Diculik sama anak buahnya Pak Romi.
Apa urusannya anak buahnya Pak Romi?
Nyulik anak-anak saya? Jadi gini, Pak RT, tadi kita lagi nyelidikin karena kita ngerasa ada yang
Janggal. Kenapa tuh budak itu nyerang mobilnya Pak RT doang? Dan itu ulahnya Pak Romi. Tapi
Kak sama Kabla ditangkap sama anak buahnya mereka.
Aduh. Pak Rete, anak saya, Pak Rete, si Ali teh, Pak Rete. Ya, sabar, sabar, sabar, sabar. Saya harus telepon anak buah saya.
Kenapa Pak RT? Lobet.
Anda aja. Itu coba dinyalain lagi handphonenya. Sabar.
Sabar, sabar. Saya ada baterai cabangan. Cadangan. Ya, itu. Cadangan.
Sip. Ya, segera ke sini ya. Saya ada perlu urgent. Ya, wiu wiu.
Ayah, ayo udah dong ya.
Itu udah keterlaluan.
Aku takut ketahuan sama teman-teman aku soal hantu budek palsu itu.
Dido, ini semua urusan ayah.
Dan kamu gak usah pikirin itu.
Ya, aku nggak mau ayah ngelakuin ini lagi.
Ayo tuh udah kelewatan.
Dido, kamu jangan bikin ayah marah ya.
Ayah lakuin ini semua buat kamu.
Biar kita menjadi orang kaya dan sukses di kampung ini.
Tapi nggak gini caranya ya.
Sekarang kamu diam.
Anak kecil tahu apa?
Eh, Baron, sini.
Coba kamu cek di luar ada apa.
Eh, lu ngagetin aja sih.
Lagian ngapain lu di sini?
Tugas lo kan udah kelar.
Jadi kaget gue tau gak?
Udah beres kan? Aman?
Eh, jawab dong.
Gua ajak ngomong dari tadi lu.
Gak pernah jawab.
Jawab toga.
Hantu budek yang asli.
Ayo.
Eh, siapa di situ?
Eh, ngapain di sini ya?
Ditanyain malah diem.
Lu budek ya?
Kurang kemarin bayarannya, hah?
Tak tambah berapa?